Zen, kamu pasti bohong sama aku kan?
Pasti ada Lia kan? Ranti, Lia nggak ada. Nggak ada. Kamu pasti
Bohong. Aku mau ke depan. Aku
Mau lihat langsung. Ranti, tolong, tolong kamu percaya sama aku. Nggak ada, Lia nggak ada, Ranti. Kamu pasti bohong. Aku mau lihat ke depan. Ranti, jangan, jangan, nggak ada. Aku mau lihat ke depan, Zek. Ranti, tenang dulu, Ranti. Tolong kamu percaya sama aku. Aku sayang banget sama
Kalau di Lembang enak nih udaranya, seger banget.
Selain liburan, kita juga bisa dapat udara segar.
Nggak kayak di Jakarta.
Kan kalau kamu seneng, badan kamu juga pasti jadi segeran.
Jadi lupa sama penyakitnya. Harus gitu dong.
Alhamdulillah banget ya, Li. Rezeki itu emang bisa datang dari mana aja.
Iya, ya mudah-mudahan aja tiap hari kita dapat rezeki nomplok kayak gini.

Kalian.

Kamu kenapa, Li?
Aku lagi kangen yuk sama ibu.
Aku tuh pengen banget ketemu sama ibu.
Aku juga kangen sama Gilang, yuk.
Gak tau kenapa aku gak bisa ngelupain Gilang.
Ibu kamu tuh pasti baik-baik aja.
Dan aku juga yakin.
Pada ngapain nih?
Kok diem-dieman sih?
Aku ada uang nih hasil ngojek.
Ya lumayan lah.
Buat nambah-nambahin aja.
Gue mau kamar mandi. Ya.
Li, kenapa sih?
Kamu tuh mikirin Gilang yang justru bikin kamu sedih terus.
Apa aku tuh di sini nggak cukup buat kamu?
Tapi mau sampai kapan, Lia?
Mau sampai kapan aku cuma jadi bayangannya Gilang?
Sayang sama kamu lebih dari Gilang.
Ada tukang kuda.
Ada.
naik kuda deh
Juju.
Juwita.
kamu ngapain disini
Kamu ngapain di sini?
Apa?
jangan jangan ibu gue disini juga ya

Gak ada.
Kamu jangan bohong.
Pasti ibu aku di sini kan?
Juwita, tunggu! Kamu jangan bohong ya. Kamu nginep di mana sekarang?
Harus cari ibu.
Lia ada di sini.
Ngacau. Kenapa sih di mana-mana selalu ada dia?
Mungkin hubungan ibu dan anak itu kuat banget kali, Pak.
Nggak ada cerita. Pokoknya besok pagi kita pergi dari sini.
Kamu harus keluar. Kamu harus pergi ke tempat itu, ada nunggu kamu.
Kok ada kuda? Kok kamu bisa di sini?
Kamu harus keluar.
Kamu harus pergi ke tempat itu.
Ini nunggu kamu.
Kamu dikirim sama kakek mulia ya?
Emang ada apa di sini?
Udah gue bilang.
Nyokap lo tuh gak ada di sini.
Mending lo pergi aja deh.
Pasti nyokap gue di dalam kan?
Kenapa dia bisa sampai di sini?
Anak itu betul-betul pengganggu.
Dia pikir segampang itu bertemu Ranti.
Ada apa sih, Zen?
Udahlah, nggak usah buang-buang waktu.
Sekarang kita harus pulang, yuk.
daripada ada masalah nanti
Kayak dikejar-kejar gitu kamu?
Nanti aja kali ngebahasnya ya.
Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada masalah.
Udah kita jalan aja, yuk.
Jangan-jangan ada Lia ya?
Nggak ada hubungannya sama Lia. Yuk.
Ada Lia kan?
Ranti, kamu dengar nggak aku bilang apa?
Nggak ada hubungannya sama Lia.
Kamu pasti bohong sama aku, kan?
Pasti ada Lia kan?
Nanti Lia nggak ada.
Aku mau ke depan.
Aku mau lihat langsung.
Nggak ada, Lia nggak ada, Ranti.
Aku mau lihat ke depan.
Ratih, jangan, jangan. Nggak ada.
Aku mau lihat ke depan, Za.
Ranti, tenang dulu, Ranti.
Tolong kamu percaya sama aku.
Ayo kita jalan sekarang ya.
Lo bohong tau gak sih? Gue mau ketemu sama nyokap. Nyokap lo gak ada. Minggir. Ibu. Bu. Ibu. Ibu. Bu.
Rambut ibu. Ibu.
Ibu! Bu! Bu! Ibu! Ibu! Ibu!
Ibu!
Tidak.